Dengan sama si Joni. Iya. Lagian pan, Karun di depan aja. Kalau orang cantik sama orang ganteng duduknya.
Di depan berduaan, pan cakep kelihatannya. Jangan Rum, lo di belakang aja bareng sama kaum Hawa.
Di depan kaum Adam, gua sama Robi. Lam, lo ikutin dari belakang ya. Iya, Cing, masa Sulam di depan sih? Yang tahu alamat kan Cing. Ayo. Ayo. Mak.
Gue? Karena gue suka nolongin orang. Nah, bisa.
Nggak bayar, gratis. Begitu, bro. Tuh lihat, friend ayo udah ngasih contoh tuh berbuat baik sama siapa aja.
Dan dia percaya kalau rezeki itu datangnya dari mana aja. Kagak ketuker. Banyak bacot lo. Daripada.
Roh, sebenarnya Cing Nelan ngajak lu ke mana sih? Pastinya Roh nggak tahu, Bang. Cuma tadi.
Cing bilang katanya mau ke Bintaro. Bintaro? Tempat apaan sih? Cing Nelan cuma bilang mudah-mudahan kalau Rodi ajak.
Ke tempat itu, Roh nggak bakalan ribut lagi sama emak. Biar akur. Iya, Bang. Oh, lu mau direndam kali sono.
Iya, mudah-mudahan aja niat encing ini dikabulin sama Allah biar lu sama emak tuh nggak berantem dulu ya.
Nggak ribut melulu. Ya, amin. Kalau gue sih arti kebahagiaan gue nih ya sederhana dan simpel.
Aja. Yang penting lu, emak, pokoknya semua yang ada di sini bisa rukun, bisa damai.
Biasa aja, supir pribadi.
Encing lu ke mana? Kan dia yang punya acara. Kagak tahu, Mak. Tadi Kong Nelan pesen sama Joni, katanya mau.
Warung dulu beli plastik atau apa gitu. Ya udah kalau gitu tungguin aja Cing Nelan sampai dia datang. Udah, emang dia yang tahu jalan.

Sih kagak ada, tapi perasaan kayaknya pernah ada deh, Cing. Nanti ya, Kokom cari dulu. Ya udah, tunggu ya, Cing ya. Iya. Emangnya buat apa sih, Cing? Kantong plastik setengah kiloan? Buat plastikin jamu. Oh. Rum, lu mau ikut gak? Ke mana? Ke YPAC. Yayasan Penyandang Anak Cacat. Iya. Nah, gue sama keluarga Haji Sulam pengen ke sana. Setahu gue kan Rumana.
Seneng nih sama anak-anak. Siapa tahu tertarik pengen ikut. Boleh, Cing. Rum ikut ya. Ya udah, gue tunggu.
Ya, di rumah Haji Sulam, lu langsung aja ke sana. Iya, pasti, Cing. Nih, Cing, kantong plastiknya.
Gede banget buat ngantongin lu juga cukup. Udah, Rum, gue cari tempat lain aja. Ya maaf ya, Cing ya.
Iya, nggak apa-apa, gue tunggu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Taruh lagi aja, Kom. Iya, Mbak. Kokom simpen.
Mana sih nih si Nelan eh? Kan dia tadi yang ngajakin buru-buru.
Udah, Mak, sabar. Cing Nelan tuh cuman ke tokonya Haji Muhyiddin, kagak jauh, deket. Udah sabar aja.
Iya sih, emang sih deket, dari sini deket. Cuman kalau dia jalannya sambil jualan tuh herbalnya.
Obat-obatannya begitu kan jadi lama lan. Ah, buang-buang waktu.
Kita masih nunggu satu orang. Satu orang lagi. Siapa, Kong? Itu si
Mana dia pengen ikut. Cing.
Kenapa sih mesti
Ajak dia. Ya udah.

Mau ke mana, Rum? Abah, Rum mau pergi dulu ya, Bah ya. Ke mana? Rum mau ke panti asuhan anak-anak cacat.
Ya elah, ngapain sih Rum?
Mengunjungi pantai asuhan anak-anak cacat.
Mendingan lu mengunjungi pantai asuhan.
Biar kita kagak ketularan penyakitnya.
Karena anak cacat itu pastinya dapat.
Kutukan dari Allah.
Nah, kalau kita deketin, ntar.
Kesialannya ketular sama kita.
Ya Allah, Abah, Abah kok ngomongnya kayak gitu sih, Bah?
Bah, biarpun mereka.
Cacat, tapi mereka tuh punya hak.
Untuk hidup dan punya hak.
Untuk dihargai sama kita, Bah.
Lagian bukan berarti mereka cacat.
Terus mereka itu mendatangkan kesialan.
Kecacatan itu gak ada hubungannya sama kesialan, Bah.
Dan Abah juga perlu tahu ya.
Gak ada yang diciptakan.
Di dunia ini itu untuk mendatangkan kesialan.
Udah deh.
Males apa diskusi sama lu.
Ya udah kalau gitu, Rum pergi dulu ya, Bah ya.
Bacot lu tuh. Nyamber aja lu. Ya kan ngedenger Pak Haji. Lawan lagi lu ya. Cing, pentilnya Haji Muhyiddin mana nih, Rumana? Kayak jauh.
Bambu ada pentilnya. Tuh rumananya udah dateng. Nah, udah datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo deh berangkat ya. Gua bilang muat.
Motor goncengan sama si Joni.
Lagian, Pan, Karun di depan aja.
Duduknya di depan berduaan.
Pan cakep kelihatannya.
Jangan, Rum, lo di belakang.
Aja bareng sama kaum hawa.
Yang di depan kaum Adam.
Lam, lo ikutin dari belakang ya. Iya, Cing, masa Sulam di depan sih? Yang tahu alamat kan Cing. Ayo. Ayo, Rom. Mak.

Yayasan anak cacat. Emang iya? Iya, Cing Nelan bilang.
Sama emak dikasih taunya.
Belakangan? Ya nggak tahu. Yang punya.
Kan Cing Nelan. Cing, jelas.
Kenapa demikian?

Biar lebih jelasnya kita ke dalam aja.
Biar nggak penasaran, kita ikutin aja maunya dia.
Kalian sedang apa di sini?
Sudah pada minum obat belum?
Baiklah, kalau begitu sekarang.
Sama Bapak, kita minum obat ke dalam ya.
Mok, ini keluarga gue yang gue ceritain.
Yang ini mpok gue.
Gue tinggal sama dia sekarang.
Nah, yang ini Rodia.